Terbentang dari Sabang sampai Merauke dan didiami penduduk sekitar 250 juta jiwa.
Berbagai sumber daya alam, ragam budaya, bahasa, suku,
Hingga kuliner Nusantara menjadi potensi besar Indonesia untuk mencapai visi ekonomi dan keuangan syariah.
Ekonomi dan keuangan syariah dengan semangat kebersamaan diharapkan dapat membawa Indonesia menjadi negeri makmur sekaligus mengatasi kesenjangan ekonomi di masyarakat.
Bank Indonesia sebagai akselerator, inisiator, dan regulator yang mendorong perkembangan sektor ekonomi dan keuangan syariah.
Menyelenggarakan Indonesia Syariah Economic Festival keempat atau ISEF tahun 2017 di Grand City, Surabaya.
Di dalam mengembangkan ekonomi syariah tadi, Indonesia kan punya tiga strategi utama di dalam menjadikan bagaimana ke depan sebagai pusat ekonomi dan syariah dunia.
Pengembangan ekonomi syariahnya, kemudian peningkatan efisiensi pembiayaannya, pembiayaan syariahnya, terakhir adalah riset, edukasi, dan komunikasi.
Nah, ISEF tahun depan, ISEF selanjutnya adalah
Ingin melihat bagaimana posisi kemajuan-kemajuan yang sudah dicapai Indonesia.
Jadi ada kegiatan yang unik di ISEF 2017 ini, ada berbagai temu kolaborasi adalah temu regulasi.
Regulasi mungkin di belakang ini ada namanya Komite Nasional Keuangan Syariah, ada namanya KNKS ya.
Ada KNKS, jadi KNKS itu kan dirilis di launchingnya sudah dilakukan 27 Juli yang lalu oleh Presiden Jokowi.
Kemarin pada tanggal 9 itu adalah ada pertemuan.
Tingkat eselon 1, tingkat eselon 1 bertemu merumuskan strategi nasional pengembangan ekonomi syariah ke depan.
Supaya apa? Supaya Indonesia itu bisa menjadi pusat ekonomi dan keuangan syariah dunia.
Ekonomi dan keuangan syariah dikembangkan dengan adil, sepadan, dan berkesinambungan dengan mengedepankan tiga pilar dasar.
Yaitu pemberdayaan ekonomi syariah, pendalaman pasar keuangan syariah,
Dan pilar penguatan riset, asesmen, dan edukasi.
ISEF yang diselenggarakan 7-11 November 2017 menghadirkan 25 Syariah Forum yang dirangkai dengan gelaran Syariah Fair menjadi wujud tiga pilar ekonomi dan keuangan syariah.
Seminar Nasional Peran Lembaga Keuangan Mikro Syariah.
Focus Group Discussion Penguatan Ekonomi Pedesaan.
Launching dan sosialisasi pedoman akuntansi ekonomi pesantren.
Hingga workshop industri halal menjadi manifestasi dari
Ini sebagai inspirasi bagi pemangku kepentingan nasional dan internasional dalam merangkum berbagai strategi pengembangan ekonomi syariah.
Pemberdayaan ekonomi yang dilakukan selama ini mungkin tergantung kepada pesantren-pesantren yang ada.
Pesantren tersebut memiliki sumber daya ekonomi yang sesuai apa yang bisa dikembangkan oleh pesantren tersebut.
Harapannya ISEF bisa diterima di
Mereka bisa menerima dengan baik ekonomi syariah yang selama ini mereka melihat sebelah mata.
Perkembangan teknologi membawa perubahan dengan inovasi-inovasi yang bermunculan di dalamnya.
Khususnya dalam konteks teknologi keuangan.
Fintech syariah telah mengambil bagian dalam perkembangan ekonomi syariah, khususnya dalam pilar kedua.
Ini yang menjadikan Bank Indonesia bersama pihak terkait mengembangkan inovasi fintech yang efisien, kompetitif, dan kondusif.
Penguatan riset dan edukasi dalam perkembangan ekonomi syariah menyajikan sosialisasi dan edukasi melalui pengembangan kurikulum modul-modul pengajaran.
Dengan harapan dapat mencapai pertumbuhan ekonomi yang seimbang dan berkelanjutan.
Seluruh rangkaian ISEF ini bertujuan untuk meningkatkan perkembangan ekonomi syariah sebagai wujud kesungguhan Indonesia.
Untuk menjadi pusat ekonomi dan keuangan syariah dunia tahun 2025.
Karena Bank Indonesia ada.
Di setiap makna Indonesia.